Rancangan Undang-Undang Anti Terorisme yang diusulkan pemerintah pasca teror bom di kawasan Thamrin awal 2016 masih belum rampung.
Ketua Panitia Khusus RUU Anti Terorisme Muhammad Syafi'i menyebut pemerintah dan Densus 88 masih keberatan tentang beberapa hal.
Ketua Pansus RUU Anti Terorisme Muhammad Syafi'i yang ditemui di gedung Transmedia lantai 3 menyatakan.
Molornya undang-undang anti terorisme salah satunya disebabkan oleh perihal definisi yang belum rampung.
Politikus dari fraksi Gerindra di DPR ini menambahkan dalam rapat mengenai bailout itu,
Pihak Densus 88 yang bertugas menanggulangi terorisme lah yang sebenarnya merasa keberatan.
Juru bicaranya kan dari Kementerian Hukum dan HAM, tapi selalu diskusinya sama Densus 88.
Itu yang kita lihat dalam persidangan.
Jadi pihak Densus 88 lah yang nampak sangat keberatan.
Kalau terorisme itu diberi definisi.
Dan ketika pemerintah sudah sepakat dengan definisi, lagi-lagi pihak mereka juga yang nampak keberatan.
Kalau ada motif dan tujuan politik.
Kita nggak tahu kenapa kemudian mereka menjadi keberatan.